Akhir tahun 1910, tram listrik bisa mengangkut 333.223 penumpang dalam sebulan.
Karena di dalam trading ini pasti ada lawan.
Ya, sekarang ini kalau kita melihat apa resiko kita menggunakan sebuah generative AI seperti ChatGPT ya.
Dialah Muhammad Awam Prakoso atau akrab disapa Kak Awam.
Satu jam kerja yang biasanya dilakukan oleh manusia itu sudah bisa digantikan oleh AI atau robot atau automation.
Di perusahaan-perusahaan itu yang jumlahnya.
Dalam satu hari, biasanya nelayan bisa membawa kupang hingga 30 karung, bahkan lebih.
Kepala Desa Bongkasa Pertiwi menjelaskan, pengelolaan lingkungan secara mandiri berbasis masyarakat.
Bahwa hepatitis yang terjadi, hepatitis akut ini bukan dipicu akibat COVID-19.
Maksudnya ya basket sekarang kan beda, nggak bisa ngandelin di bawah doang gitu. Karena apa namanya, sekarang lebih keluar.
Pastikan makanan dalam keadaan bersih dan matang, tidak bergantian alat makan dengan orang lain.
Sekarang diberlakukan mini lockdown di sana. Oke.
Kita sudah mendapatkan tongkat dan bola golf yang disewakan.
Classically, that comes across a political spectrum of left to centre.
Dengan menghapus satu, ayo silahkan daftar.
Aspek kultur budaya-budaya ini yang mempengaruhi gitu. Iya. Iya.
The recovery of the commodity price will affect, of course, the local.
Tentu kita akan selalu.
Sehingga dari waktu ke waktu, penyakit ini semakin banyak diteliti.
Bagi kita sih studi tour itu adalah satu kegiatan yang positif ya.
Cuman inti dari semua ini kita trying to limit what we throw out.
Pinjol ini kan bukan hanya mahasiswa.
Dan ini udah kelas berapa di Kanada?